Raja Salman menunjuk dua nama baru untuk menggantikan dua menteri di Kabinet Arab Saudi yang terjerat kasus korupsi pada Sabtu waktu setempat.
Raja Salman juga memerintahkan dibentuknya komite khusus untuk memberantas korupsi yang dipimpin oleh putra mahkota Mohammed bin Salman.
Sedikitnya 11 pangeran dan 4 menteri serta puluhan mantan menteri ditangkap oleh Komite Pemberantasan Korupsi yang dipimpin Putra Mahkota Mohammed bin Salman. والجرائم والأشخاص والكيانات ذات العلاقة في قضايا الفساد العام. وأيضا هذه اللجنة مناط.
Dari hasil penangkapan ini, Raja Salman segera menunjuk dua nama baru untuk mengganti dua nama menteri yang terbukti korupsi.
Dua nama yang ditunjuk adalah Pangeran Khalid bin Ayyaf untuk menggantikan Miteb bin Abdullah sebagai Menteri Pertahanan Nasional.
Serta Menteri Perekonomian Adel Fakih digantikan Mohamed Al-Tuwaijri.
Komite Anti Korupsi Saudi yang dipimpin putra mahkota Arab Saudi Muhammad bin Salman menangkap sejumlah orang yang diduga terkait kasus korupsi.
Sedikitnya ada 11 pangeran dan 4 menteri yang diduga terlibat korupsi.
Menteri Garda Nasional Miteb bin Abdullah ditangkap dan posisinya digantikan oleh Pangeran Khalid bin Ayyaf.
Selanjutnya juga ada Menteri Ekonomi Adel Fakih ditangkap dan posisinya digantikan oleh Mohamed Al-Tuwaijri.
Serta nama lain datang dari kalangan.
Pengusaha sekaligus salah satu orang terkaya di dunia, Al-Walid bin Talal, juga ikut ditangkap.
Panglima Angkatan Laut Abdullah Al-Sultan juga turut ditangkap dan jabatannya digantikan oleh Laksamana Fahad Al-Ghufaili.
Dan berikut daftar lengkap 14 orang yang ditangkap Komite Anti Korupsi Arab Saudi.
Dan di sana setidaknya tadi ada juga nama.
Pangeran Turki bin Nasser Al Saud.
Juga ada Walid bin Ibrahim yang merupakan pemilik MBC Media Company.
Serta tadi juga kami sudah menyebutkan ada Al-Walid bin Talal yang juga merupakan pemilik The Kingdom Holding Group.
Pangeran Mitab bin Abdullah dan juga mantan Menteri Garda Nasional Arab Saudi.
Dan selanjutnya juga ada Khalid Al-Tuwaijri yang merupakan mantan Presiden Saudi Royal.
Dan Adel Al-Faqih, Menteri Ekonomi dan Perencanaan Arab Saudi.
Omer Dabah, mantan Presiden Saudi Arabian General Investment Authority.
Saleh Kamel, seorang jutawan, Saud Al-Tobaishi, mantan kepala protokol kerajaan.
Dan juga ada mantan Menteri Keuangan bernama Ibrahim Al-Assaf.
Selanjutnya juga ada pemilik Bin Laden Group yaitu Bakar Bin Laden.
Serta Saud Al-Dawish, mantan CEO Saudi Telecom Company.
Company maksud kami, dan Khalid Al-Mulhem, mantan Direktur Umum Saudi Arabian Airlines.